Kunjungan kerja Presiden Joko Widodo di Kota Banjar, Jawa Barat diwarnai aksi kericuhan.
Selain berebut kupon pembagian bahan pangan, warga juga berebut kaos yang dibagikan Jokowi.
Presiden yang semula dijadwalkan membagikan bahan pangan di pasar tradisional subuh Kota Banjar pun urung dilakukan karena membludaknya massa.
Kericuhan mulai terjadi sebelum Presiden Joko Widodo mendatangi Pasar Subuh Kota Banjar, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Puluhan ibu rumah tangga berebut kupon bahan pangan yang dibagikan panitia.
Tidak hanya orang dewasa, anak kecil pun ada yang terjepit di tengah kerumunan.
Aksi dorong semakin menjadi saat rombongan presiden tiba di kawasan Pasar Subuh.
Selain berebut untuk salaman, mereka juga berebut kaos yang dibagikan Presiden.
Situasi yang kurang kondusif membuat Presiden Joko Widodo batal membagikan bahan pangan secara langsung.
Rombongan Presiden kemudian menuju ke acara penyerahan Kartu Indonesia Pintar.
Dan program Keluarga Harapan.
Sebanyak 1.771 siswa menerima Kartu Indonesia Pintar.
Sementara itu, sebanyak 1.000 warga menerima program Keluarga Harapan.
Tidak boleh diberitahu suaminya, Pak.
Anggaran ini hanya untuk anak-anak kita, untuk sekolah, untuk pendidikan anak-anak kita.
Untuk beli bahan-bahan.
Untuk gizi anak-anak kita.
Kendati kecewa, tak bisa bertemu Presiden.
Warga mengaku senang mendapatkan bahan pangan gratis.
Saya senang sekali.
Menurut Bapak, Pak Jokowi sudah benar nggak pemimpin negara ini, Pak?
Benar sekali, benar-benar.
Buat rakyat Banjar ini.
Sudah ada pedulinya gitu.
Ya, ke Bapak Kepala Presiden Jokowi.
Supaya harga sembako itu semuanya harus diturunin.
Rakyat semuanya menderita.
Seperti biasanya, Joko Widodo juga membagikan sepeda kepada pelajar dan warga yang berhasil menjawab pertanyaan.
Joko Widodo kemudian melanjutkan perjalanan menuju Ciamis untuk membagikan sertifikat tanah gratis.
Dijadwalkan Selasa sore, Jokowi akan membuka Piala Presiden di Bandung, Jawa Barat.